Kalah dari gugatan warga dalam penanganan kebakaran hutan di Pengadilan Negeri Palangkaraya.
Presiden Joko Widodo menyatakan akan mengajukan kasasi.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi usai berkunjung ke kantor pengurus pusat Muhammadiyah pada Kamis pagi.
Kepala negara mengaku menghormati keputusan yang sudah diambil oleh Pengadilan Negeri Palangkaraya.
Dan dikuatkan oleh Pengadilan Tinggi Palangkaraya.
Karena vonis kalah, Presiden Jokowi menyebut akan menempuh kasasi untuk proses hukum selanjutnya.
Kasus bermula saat tujuh warga mendaftarkan gugatannya ke Pengadilan Negeri Palangkaraya 2016 silam.
Presiden dan pejabat terkait dinilai gagal memberikan kepastian hak atas lingkungan hidup yang baik dan sehat kepada seluruh rakyat Kalimantan Tengah.
Dalam prosesnya, Hakim Pengadilan Tinggi Palangkaraya memvonis Presiden Joko Widodo.
Dan sejumlah pejabat melakukan perbuatan melawan hukum di kasus kebakaran hutan dan lahan Karhutla di Kalimantan Tengah.
Pengadilan memutus presiden dan pejabat.
Terkait segera membuat peraturan presiden atau PP kebakaran hutan.
Ya, kita harus menghormati, sekali lagi kita harus menghormati setiap keputusan yang ada di wilayah hukum, di pengadilan.
Tetapi kan juga masih ada upaya hukum yang lebih tinggi lagi, yaitu kasasi.
Presiden Joko Widodo menyatakan
Angka kebakaran hutan dan lahan atau karhutla saat ini turun lebih dari 85%.
Menurut Presiden, pemerintah sudah berupaya sangat serius menangani karhutla di beberapa tempat di tanah air.
Hal ini disampaikan Presiden Jokowi usai berkunjung ke kantor pengurus pusat Muhammadiyah pada Kamis pagi.
Jokowi menyebut koordinasi antara sistem penegakan hukum dan pengawasan di lapangan.
Seperti pihak keamanan, Satgas Karhutla, dan Badan Restorasi Lahan Gambut telah bekerja serius.
Untuk menangani ancaman.
Bahaya karhutla.